Acara ini dipersembahkan oleh.
Saya Dr. Fala Dinda berjaga untuk menjawab konsultasi asik Healthyzen.
Sebelum saya jawab daftar konsultasi asik yang sudah antri, sudah beragam konsultasi asik yang saya jawab di episode sebelumnya.
Saya harap bisa menambah pengetahuan kalian dari sisi medis dalam menghadapi pandemi.
Nggak perlu lama-lama lagi, saya buka konsultasi asik yang sudah masuk datangnya dari Twitter dan Instagram berikut ini.
Konsultasi asik pertama dari Ralinavita_22.
Dear Doctor, kemarin aku ke ultah temen.
Ternyata 3 hari kemudian dia kasih kabar kalau dia positif corona.
Ada temenku yang swab ternyata positif juga.
Tapi kok aku enggak ya?
Tahu gitu aku kasih lilin aplikasi aja.
Pertama, tindakan teman kamu untuk mengumumkan bahwa teman kamu positif COVID-19 itu sudah benar.
Yang paling penting dari penanganan pandemi adalah tracing.
Jadi, bila terinfeksi COVID-19, ada baiknya untuk menghubungi semua yang terpapar dari kamu 2 minggu ke belakang.
Nah, sekarang bila kamu terpapar COVID-19 dari orang lain, maka yang harus kamu lakukan adalah pantau kondisi tubuh kamu.
Dan jika memungkinkan, lakukan isolasi mandiri.
bila kamu mengatasi covid sembilan belas lakukan apa
Lakukan swab antigen maupun swab PCR.
Atau lakukan isolasi mandiri selama 2 minggu.
Konsultasi asik dari Rado Fitre.
Dear Dokter, kasih tips dong gimana olahraga yang baik di tengah pandemi.
Saya hobi sepedaan, tapi nggak seru kalau nggak rame dan kalau rame gitu perlu pakai masker nggak?
Protokol kesehatan diaplikasikan di semua aktivitas.
Bukan hanya saat berolahraga.
Tidak lelah saya beritahu bahwa protokol kesehatan adalah
Mengenakan masker, menjaga jarak, menjaga kebersihan, membatasi mobilitas, dan menjauhi kerumunan.
Protokol kesehatan ini harus dilakukan di semua aktivitas.
Pergi ke swalayan.
Mengantar anak pergi ke rumah sakit, hingga berolahraga.
Banyak anggapan ketika berolahraga, maka kita bisa tidak mengenakan masker.
Tapi ternyata lingkungannya ramai.
Olahraga yang tadinya ingin meningkatkan sistem imun, malah berujung terinfeksi COVID-19.
Jadi solusinya gimana, dok?
Solusinya adalah lihat kondisi sekitar.
Bila memang Healthyzen menginginkan untuk berolahraga dengan tidak mengenakan masker,
Maka pastikan Healthyzen berolahraga di tempat yang sangat aman dan jauh dari orang lain.
Misalnya, Healthyzen berolahraga di rumah.
Atau berolahraga di tempat terbuka, tapi bisa menjaga jarak yang sangat aman dari orang lain.
Protokol kesehatan ini berlaku bukan hanya saat olahraga.
Tapi juga saat melaksanakan aktivitas yang lain.
Misalnya Healthyzen ingin minum atau ingin makan.
Healthyzen boleh kok melepas masker, tapi pastikan Healthyzen berada di tempat yang aman.
Begitupun ketika Healthyzen ingin melakukan olahraga.
Di tengah pandemi, olahraga berfungsi sangat baik untuk meningkatkan imunitas.
Maka sangat disarankan untuk tetap berolahraga di tengah pandemi.
Tapi harus tetap bijak ya.
Lanjut lagi yuk.
Kali ini konsultasi asiknya dari Marina Ray.
Pakai voice note nih, kita dengerin bareng-bareng yuk.
Dear Doctor, gimana sih caranya supaya kulit muka tetap glowing meskipun pakai masker? Thank you.

Permasalahan perempuan yang hadir, sebenarnya nggak perempuan sih, tapi semua pasien.
Kadang-kadang datang ke saya itu dengan jerawat atau yang lebih trendy dikenal dengan maskne.
Atau mask acne, jadi berjerawat di area yang tertutup masker.
Itu lumrah terjadi di tengah pandemi. Karena ternyata muka yang tertutup masker itu menjadi lebih lembab.
Sehingga lebih mudah berminyak, sehingga tumbuh bakteri lebih mudah di area tersebut.
Kita bisa mencegahnya dengan rajin mengganti masker.
Rajin mencuci muka di area tersebut, hingga rajin memakai skincare yang tepat.
Ketahuilah jenis kulitnya.
Tapi maskne ini bukan halangan Healthyzen untuk tidak memakai masker ya.
Karena masker jauh lebih penting di pandemi ini daripada kulit yang glowing.
Menghindari pakai masker demi tidak berjerawat, tapi terinfeksi COVID-19, kan ngeri juga ya Healthyzen.
Konsultasi asyik dari Rambut 77.
Oh, serem, kayaknya badannya gede gitu nih.
Dear Doctor, kolesterol saya tinggi semenjak Idul Fitri.
Padahal saya sudah ada jadwal vaksinasi.
Bagaimana seharusnya supaya saya tetap bisa vaksin?
Syarat vaksinasi sejauh ini tidak mengharuskan seseorang ada pada kolesterol normal.
Tapi bukan berarti Healthyzen bisa makan seenaknya sehingga kolesterolnya bisa tinggi loh.
Karena kadar kolesterol yang tinggi dalam darah itu bisa memicu penyakit-penyakit lain yang sama ngerinya.
Mungkin bukan COVID-19, tapi bisa menjadi faktor komorbid parahnya gejala dari COVID-19.
Jangan sampai sedang demam, jangan sampai sedang pilek, jangan sampai sedang batuk.
Sehingga ketika vaksinasi, Healthyzen ada dalam kondisi bugar.
Selalu jaga kesehatan ya Healthyzen ya.
Macem-macem banget ya konsultasi asik dari Healthyzen kali ini.
Saya tunggu pertanyaan lainnya yang bisa di-share ke Instagram dan Twitter.
Buat sekarang, saya Dr. Faladinda pamit dulu.